Gue berdoa ya, semoga pengadilan itu adil.
Dan nyokap lo dapat hukuman yang setimpal.
Kalau perlu seumur hidup, Li.
Kalian kok gitu banget sama Lia?
Tega banget sih.
Loh, wajar dong, Yu.
Nyokapnya dia itu udah bunuh nyokap gue.
Eh, yuk. Dan pembunuh itu harus dihukum seberat-beratnya.
Siapa yang meninggal kalau semua ini tuh bohong?
Dan mama kalian yang jahat itu masih hidup. Apa? Maksud Tapi Pak, Ibu Ranti ini masih sakit. Kami
Mari Bu Ranti, kami bantu. Tolong, Pak, Ibu Ranti.
Sedang sakit, Pak. Mas, yang sabar ya. Pelan-pelan saja, Bu ya.
Pelan-pelan, Ibu, ya. Ranti. Kalau kita udah ketemu.
Papa, Ibu kenapa, Pak?
Ibu kamu dibawa polisi, Li.
Iya, katanya sidangnya akan segera dimulai.
liya kamu boleh ketemu ibu kamu dulu sekarang
Ya kenapa Umi harus ketemu sama Ibu Lia?
Ibu Lia tuh mau disidang, Lia harus nemenin ibu.
Ibu kamu harus tenang dulu untuk ngadepin sidang.
Jadi kamu jangan ganggu ibu kamu dulu.
Siapa yang mau ganggu?
Mili cuma mau nemenin ibu.
Doang nih cuma mau ketemu sama ibu.
Lia, tolong kamu dengar kata-kata Om sekarang.
Kamu nggak boleh ketemu ibu kamu dulu, ya.
Sekarang Om ini pengacara ibu kamu.
Om berharap banyak supaya hasilnya semua jadi sukses.
Kamu bisa ngerti kan?
Ya, kita ke sana dulu. Ya.
Kenapa nggak datang?
Sidang akan segera berlangsung, Li.
Ibu takut, ibu takut sekali.
Selamat siang, Bu.
Ada tamu untuk Ibu.
Tadi sebenarnya aku udah ajak dia ke sini.
Dia nggak mau.
Karena mungkin sekarang dia terlalu sibuk di kantornya.
Kamu tahu sendiri kan?
Sekarang itu dia jadi pemimpin sebuah perusahaan yang besar.
Jadi ya mungkin waktunya cuma sedikit.
Kamu gak usah khawatir, Ranti.
Karena nanti sebentar lagi kan kamu bisa ketemu.
Di ruang sidang.
Bagaimana, Saudara Fauzan?
Apakah Anda sudah mendapatkan bukti-bukti baru?
Apa yang disampaikan tadi oleh jaksa penuntut.
Saya memang pembela dari Ranti.
Menurut logika saya,
Saya masih setuju kalau
Ranti itu dianggap bersalah.
Saya memang pembela dari Ranti, tapi menurut logika saya masih setuju kalau Ranti itu dianggap
Bersalah. Pak Hakim, saya mohon izin untuk minta waktu untuk mengumpulkan bukti-bukti baru.
Baiklah, karena pihak tersangka juga memiliki hak untuk membela diri.
Maka kami berikan kesempatan bagi pihak tersangka.
Sidang kami tunda sampai ada pemberitahuan selanjutnya.
Kamu tadi ngerasa ada yang aneh nggak?
Apanya yang aneh?
Dia itu kan pengacara ibu kamu.
Harusnya seorang pengacara itu membela kliennya habis-habisan, bukan memojokkan kliennya.
Kamu tahu kan Om Fauzan tuh punya niat yang gak baik.
Buat kita semuanya.
Tapi apa yang tadi Om Fauzan lakukan?
Enggak, mendingan saran aku sekarang kamu cari pengacara lain.
Sialan, anak ini betul-betul mencoba menghalangi aku.
Kalau semuanya jadi salah paham.
Jadi gini, itu cuma taktik.
Itu cuma taktik.
Dan kamu tahu kan, Om ini pengacara.
Om harus pakai taktik, Om harus pakai trik.
Biar kasus itu jadinya berhasil.
Apa benar yang Om Fauzan bilang?
Semua cuma taktik.
Apa ibu bisa bebas?
Gue berdoa ya, semoga pengadilan itu adil.
Dan nyokap lo dapat hukuman yang setimpal.
Kalau perlu seumur hidup, Li.
Kalian kok gitu banget sama Lia?
Tega banget sih.
Loh, wajar dong, yuk.
Nyokapnya dia itu udah bunuh nyokap gue.
Dan pembunuh itu harus dihukum seberat-beratnya.
Siapa yang meninggal kalau semua ini tuh bohong?
Dan mama kalian yang jahat itu masih hidup.
Maksud omongan lu tuh apa, Yu?
Mer, ibu tuh bohong.
Dan sekarang dia kerja sama ibuku.
Semuanya ini sandiwara.
Li, semuanya itu maksudnya apa sih?
Ini semua karangan lo kan?
Lu tuh hebat banget ya udah bisa bikin Ayu sandiwara kayak gitu.
Ternyata lo tuh jahat tau gak, Li?
Udah deh Kak Juan.
Mendingan sekarang kita pergi aja.
Gak ada gunanya ngomong sama mereka.
Mas, kenapa jadinya begini?
Kenapa aku mesti menanggung sesuatu yang gak aku lakukan?
Lihat aku, Ran.
Aku gak akan biarkan kamu menderita.
Biarpun kamu di penjara seumur hidup.